Kita ke informasi selanjutnya.
Institut Teknologi 10 November Surabaya mulai Rabu kemarin.
Resmi berubah status dari perguruan tinggi negeri berbadan layanan umum.
Menjadi berbadan hukum.
Meski kini harus mandiri, namun ITS belum berencana menaikkan uang SPP.
Institut Teknologi 10 November Surabaya Rabu siang resmi menjadi.
Perguruan tinggi negeri berbadan hukum.
Perubahan statuta ITS dari Badan Layanan Umum menjadi berbadan hukum.
Setelah keputusan perubahan statuta ini ditandatangani Presiden Joko Widodo.
Pada 22 Juli 2015 silam.
Meski ITS telah menjadi PT NHBH, namun kampus perjuangan ini.
Tak akan menaikkan uang SPP mahasiswanya.
Sementara perubahan statuta ini pun mendapat apresiasi positif dari mahasiswa ITS.
Diharapkan semenjak terjadinya PTNBH, ITS ini semakin maju.
Dan kalau bisa untuk tidak menyulitkan mahasiswa baik dari segi SPP, UKT, dan lain sebagainya.
Diharapkan dengan perubahan statuta PTNBH ini.
Its lebih maju lagi dan dapat berkompetisi dengan universitas lain.
Baik nasional dan internasional.